Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengaku kecewa Indonesia akhirnya batal jadi tuan rumah gelaran Piala Dunia U20.
Untuk diketahui, Ganjar Pranowo merupakan salah satu tokoh yang lantang menolak timnas Israel di Piala Dunia U20.
Alhasil FIFA resmi membatalkan status tuan rumah Indonesia karena polemik penolakan Israel U20 tampil di kompetisi tersebut.
Ya kecewa lah, kita sudah menyiapkan sejak awal kok. Kan tinggal beberapa catatan saja yang bisa kita lakukan.
Kalau saya boleh sampaikan, ada di awal-awal yang waktu itu saya berkomunikasi sebelum saya berstatement kepada seluruh kementerian termasuk PSSI adalah peluang-peluang umpama co-host, ya, peluang-peluang umpama co-host.
Sehingga relasi antar bangsa dan negara, konstitusinya semuanya.
Terpegang, olahraganya bisa jalan.
Tapi satu kata yang saya sampaikan, tunggu keputusan satu tahap lagi yang kalau bahasanya Mas Gibran di tweetnya ada plan B dan plan C.